Jangan marah-marah. Kau yang marah, kau menghindar. Orang sakit aja kok. Saya nggak tahu. Ya makanya kalau nggak tahu menghindar.
saya nggak tahu
Akibat tersangkut kabel utilitas di Jalan Lodan Raya, Pademangan, Jakarta Utara.
Pengendara ojek online dan petugas peralatan dan pembekalan Dinas Sumber Daya Air Jakarta.
Atau Alkal SDA terlibat adu mulut pada Selasa siang.
Percekcokan ini terjadi lantaran petugas dianggap melarikan diri setelah kendaraannya tersangkut kabel.
Yang menyebabkan tiang penyangga kabel roboh dan mengenai kendaraan ojek online.
Makanya Bapak.
Jangan marah-marah.
Saya dari sana. Menghindar tuh, menghindar.
Menurut keterangan Anwar, pengendara ojek online, kabel utilitas ini tersangkut truk petugas peralatan.
Dan Pembekalan Dinas Sumber Daya Air sehingga tiang penyangga kabelnya roboh dan mengenai kendaraannya.
Namun sang sopir truk malah kabur dan melarikan diri hingga dikejar.
Berarti tadi motor Bapak hampir kena.
Iya, kena kok ini.
Itu kena besi yang tadi.
Tiang listrik.
Dari keterangan sopir truk yang juga petugas peralatan dan pembekalan Dinas Sumber Daya Air.
Dirinya tidak mengetahui jika kabel utilitas ini tersangkut di kendaraan sepeda motor.
Jadi tadi kesangkut itu abang nggak tahu, Bang?
Karena di sini emang posisinya dari tadi mau macet.
Nggak ada kita maksud lari.
Ini rumah pompa kita, nggak mungkin kita lari ke mana-mana kan.
Depan Bapak tuh.
Keributan ini akhirnya terhenti setelah pengendara lain melerai kedua.
hingga kini kabel utilitas ini tersangkut di kendaraan sepeda motor
Utilitas di kawasan Lodan Raya ini masih semrawut.
Fakih Haitami, Jakarta.